Maksud kamu apa sih, Maura? Aku denger sendiri kok. Dokter udah bilang sama Tante Wanti dan
Om Irwan. Katanya luka kaki kamu gak bakalan sembuh. Ya kan? Iya. Ya, kasihan deh.
Udah, jangan percaya sama Maura ya. Maura itu kan suka bohong.
Enggak kok, kali ini Maura nggak bohong. Aku kan dengar sendiri.
Jangan tinggalin Putri. Bunda Dari.
Ya Allah, tolong selamatin Bunda Dari ya Allah.
Bunda Dari kan penolong Putri. Bunda Dari sahabat Putri yang paling baik.
Bunda Dari penggantinya Bunda Putri ya Allah.
Allah. Ya Allah, tolong dengar doa Putri ya Allah. Bunda Dari jangan tinggalin.
Putri. Tolong kembalikan.
Bunda Dari ya Allah.
Bunda Dari, jangan tinggalin Putri, Bunda Dari. Bunda Dari. Bunda Dari. Bangun.
Bunda Dari, jangan tinggalin Putri. Bunda Dari, jangan tinggalin Putri.
Bunda Dari.
Jangan ninggalin Putri.
Hah,
Sini lagi. Bunda Dari. Putri. Bunda Dari nggak jadi pergi. Tadinya.
Bunda Dari sudah menghilang, sayang.
Karena air mata yang tulus dari putri yang sayang sama Bunda Dari.
Bunda Dari kembali lagi.
Makasih ya sayang.
Seharusnya Putri yang berterima kasih dengan Bunda Dari.
Karena Bunda Dari nggak jadi ninggalin Putri.
Terima kasih ya Allah.
Bunda Dari gak nyangka.
Kalau sekarang Putri yang nolong bidadari.
Kan seharusnya Bunda Dari yang nolongin Putri.
Maafin Bunda Dari ya, sayang.
Gak apa-apa kok, Bunda Dari.
Bunda Dari nggak boleh ngomong gitu.
Putri sayang sama Bunda Dari.
Bunda Dari juga sayang sama Putri.
Kita harus saling tolong menolong Bunda Dari.
Bunda Dari sayang sekali sama Putri.
Mereka pasti mencari ke sini untuk menolong Putri.
Bunda Dari masuk ke kristal dulu ya.
Putri! Putri!
sudah sudah sudah
Hati-hati ya, Om Mama, semuanya hati-hati. Putri, kamu nggak apa-apa?
Putri nggak apa-apa, Pak Ustadz.
Perempuan yang terluka sama kamu gimana?
Ke mana dia sekarang?
Dia juga udah sembuh, Pak Ustadz.
Jadi Pak Ustadz gak perlu khawatir lagi ya.
Aduh, main-main di jurang sih.
Jadi sementara look kamu harus kayak gini ya, Ning.
Mudah-mudahan bisa cepet dibuka ya.
Soalnya perinya udah hilang.
Ya udah, kita doain sama-sama aja yuk.
Aku juga nggak tahu nih.
Jadi maksudnya gimana, dok?
Luka bakar pada kaki Nining cukup parah, Bu.
Kami sudah memeriksanya seperti biasanya.
Tapi luka bakarnya akan tersisa pada kaki Lili.
Saya terpaksa menyampaikan.
Karena biasanya perempuan sensitif dengan.

Ya Allah, Pak.
Ini salah aku.
Ini kayak gini tuh gara-gara aku.
Luka bakar, aku pernah lihat.
Jelek sekali ya.
Ya ampun, kita harus kasih tahu.
Mah, itu bukannya temannya Putri, mah?
Kejar mah.
Jangan sampai Nining tahu duluan.
Kita kan tadi semua udah berdoa sama Allah.
Pasti luka ini cepat sembuh.
Kamu jangan khawatir lagi ya, Ning.
Lukanya sih sembuh.
Tapi kuatirnya simpen dulu deh.
Aura, ntar aku bawain banteng.
baca jalan yang keras
Tuh.
Maksud kamu apa sih, Maura?
Aku denger sendiri kok.
Dokter udah bilang sama Tante Wanti dan Om Irwan.
Katanya luka kaki kamu gak bakalan sembuh.
Udah, jangan percaya sama Maura ya.
Maura itu kan suka bohong.
Kali ini Maura nggak bohong.
Aku kan dengar sendiri.
Ning, kalaupun benar jangan sedih ya.
Kan kamu tetap bisa jalan dan lari-lari.
Iya sih, tapi jelek banget bekas luka bakar.
Kesian banget deh Nining.
Udah gak punya orang tua.
Kakinya begitu lagi.
Keadaan Nining begini.
Karena Nining nolongin Mama Wanti, Maura.
Mawar jahat banget sih sama Kak Nining.
Kalian kok pada marah sih sama aku?
Mana sih luka bakar mah emang jelek.
Kalian lagi ngeributin apa sih?
Kita sih enggak, Tante.
Tante gak suka kalau Maura menghina Nining kayak tadi.
Kalau sampai tante dengar lagi Maura melakukan hal yang sama, tante yang akan marah.
Kenapa Tante jadi marah?
Tante mau mengangkat Nining sebagai anak tante.
Tante lagi nggak ngigau kan?
Kaki kamu jadi kayak gini kan gara-gara tante.
Tante juga tahu kalau nenek nggak punya siapa-siapa lagi.
Gak ada salahnya kalau Nining jadi anak tante.
Nining sama Putri kan bisa saudaraan.
Beneran, Mah? Ya udah, Nining harus mau.
Pokoknya Nining harus mau.
Nining mau? Mau, Tante. Terima kasih, Tante.

nini yang bisa kemana mana
Sampai jumpa.
yaudah nining harus mau ya nining
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.